Kena. Aku. Akhirnya bisa juga aku tembak.
Begitu dong. Tapi kalian jangan bangga dulu.
Jangan burung saja kau buru.
Sekali-sekali raja hutan kau tembak.
Makan sampai jadi raja hutan, Bos.
Ya macan kau tembak.
Kalau soal itu serahin sama Idun.
Semuanya beres, Bos.
Cepat jalan.
Kau sudah dapat macan kau?
Apa pula kau ini?
Dan kamu nggak boleh ngerusak hewan-hewan yang ada di sini.
Karena mereka itu adalah temanku.
Suara kau macam-macam saja.
Ah, kalian penakut.
Eh Penta, kasih pelajaran nih orang cebol satu nih.
Mau juga dicakar Pak.
Enggak, San, enggak.
Mau cari selamat dulu.
Tahu.
ini dia viii si binak
nah aku ia dia
Jangan ganggu perempuan.
Gak usah takut.
Ularnya udah pergi.
Woi! Lu apaan adek gua?
Kagak.
Ih, Kak Bobby apa-apaan sih?
Coba kalau nggak ada dia, pasti aku udah dimakan ular, tau gak sih?
Paling itu ularnya dia.
Dia tuh cuma cari perhatian sama kamu, tahu?
Ayo kita ke tenda yuk.
Dasar monyet sialan.
Kalau ketangkap nanti akan kuawetkan.
Pakai minyak aku, Bos.
Dijamin tubuh bos akan segar bugar, bos.
Kau ya.
Kau pijit yang benar lah.
Ini udah bener, Bos.
Bapak kenapa sih?
Bapak kau ini habis berantem sama macan.
Bener nggak? Aku peran macan.
Papamu memang hebat, harimau dicokot. Papa hebat banget.
Harimau gede bohong.